Laga amal dan penghormatan terakhir atau tribute match Khairul Huda pada Rabu malam antara Persela Lamongan dan tim Nasional All Star berakhir 1-0 untuk kemenangan Laskar Joko Tingkir.
Namun bukan kemenangan yang menjadi arti dalam laga ini, melainkan kehadiran pemain dan supporter Persela Lamongan sebagai penghormatan terakhir bagi sang legenda Khairul Huda.
Laga amal dan penghormatan terakhir atau tribute match Choirul Huda antara tuan rumah Persela Lamongan dan Timnas All Star di Stadion Surajaya Lamongan Rabu malam benar-benar menyedot belasan ribu supporter Lamania.
Laga yang ditujukan untuk sang legenda Choirul Huda itu menghadirkan sejumlah bintang sepak bola tanah air, antara lain Boaz Solossa, Irfan Bachdim, Stefano Lilipaly, Andik Vermansah, dan mantan striker timnas Widodo Cahyono Putro.
Sementara itu, kubu tuan rumah Persela Lamongan juga diperkuat para mantan pemain Laskar Joko Tingkir, di antaranya Fabiano Beltrame, Dendi Sulistiawan, I Gede Sukadana, dan Edison Alves Papicic.
Tribute match pun berakhir 1-0 untuk kemenangan Persela. Gol semata wayang Persela dicetak striker Syamsul Arif pada menit ke-38.
Pelatih Timnas All Star Jacksen F. Tiago menyatakan laga amal tersebut merupakan bentuk penghormatan untuk almarhum Choirul Huda. Ia berharap kebutuhan keluarganya tercukupi.
Sementara itu Aji Santoso, pelatih Persela Lamongan mengaku sangat bersyukur karena laga amal dan penghormatan terakhir bagi Choirul Huda berjalan lancar.
Semua suporter Lamania antusias memberi dukungan.
Rencananya Panpel laga Tribute Match Choirul Huda akan menyerahkan uang hasil penjualan tiket penonton untuk keluarga Kapten Choirul Huda.
Sebelumnya pada Rabu siang, para punggawa Timnas Indonesia All Star berziarah ke makam kiper Persela Choirul Huda.
Kiper Persela Lamongan itu meninggal pada umur 38 tahun saat berlaga melawan Semen Padang.
Benturan keras menyebabkan cedera parah di bagian leher dan kepala.
Almarhum pun tak tertolong saat dilarikan ke rumah sakit Dr. Sugiri di Lamongan.
Miftahul Arief, Lamongan.